Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya berhasil menangkap pemuda berusia 19 tahun, pelaku penyebar konten pornografi terhadap artis Nafa Urbach.
Pelaku diketahui menggemari konten pornografi, terutama pornografi jenis animasi Jepang.
Artis Nafa Urbach kini bisa berlega hati.
Seorang pelaku yang kerap mengirimkan konten pornografi dan kata-kata asusila ke akun Instagramnya telah ditangkap polisi.
Pelaku berinisial MHHS, berusia 19 tahun dan berstatus pengangguran.
MHAS ditangkap polisi pada 5 Oktober 2017 pukul 20.30 di Kecamatan Margaasih, Bandung, Jawa Barat.
Kanit 5 Subdit Cybercrime Ditkrimsus Polda Metro Jaya, Kompol James Hutajulu menjelaskan,
Kasus ini berawal dari berita yang diunggah di Line Today yang memberitakan anak Nafa Urbach.
Pelaku yang membaca berita anak Nafa Urbach di media tersebut kemudian langsung mencari akun Instagram milik Nafa Urbach.
Setelah menemukan akun Instagram milik Nafa Urbach, pelaku segera intensif mengirimkan pesan asusila kepada Nafa Urbach.
Pelaku juga mengirimkan gambar-gambar yang mengandung konten pornografi ke akun Instagram Nafa Urbach.
Jadi tersangka ini menurut keterangannya dia, dia menyukai hal-hal yang bersifat anim atau kartun ya.
Kartun yang cenderung berkonten pornografi. Ini kartun-kartun pornografi ya, bermuatan pornografi.
Sama juga dengan yang dikirimkan oleh tersangka ke akun Instagramnya Mbak Nafa, juga anim pornografi.
Jadi kartun ya, berupa kartun yang kemudian dikirim ke akun Instagramnya Mbak Nafa yang bermuatan pornografi. Siang hari ini.
Sementara MHAS mengaku tindakannya itu didasari karena ia mengagumi sosok Nafa Urbach.
Sebagai korban, Nafa Urbach mengajak para orang tua untuk lebih waspada menjaga buah hatinya karena kejahatan seksual terhadap anak marak terjadi.
Dan saya bersyukur bahwa pada hari ini sudah ditangkap pelakunya.
Dan gak nyangka banget sih umurnya masih 19 tahun ya Mas ya. Gitu.
Dan ya semoga dengan kejadian ini para orang tua ya.
Dan bapak-bapak juga khususnya.
Lebih waspada untuk menjaga anak-anaknya.
Atas perbuatannya, pelaku MHHS dijerat pasal 27 ayat 1 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2006.
Tentang Informasi dan Transaksi Elektronik dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Arief Kurniawan, Jakarta.